Menteri Keuangan mengeluarkan revisi peraturan tentang pengampunan pajak.
Revisi peraturan ini mengatur keperluan balik nama atas harta berupa tanah dan bangunan.
Menurut Menteri Keuangan Sri Mulyani, revisi PMK tersebut juga mengatur pemberian kesempatan wajib pajak peserta pengampunan pajak maupun tidak. Penandatanganan surat pernyataan oleh kedua belah pihak.
Untuk mengungkapkan sendiri harta yang belum dilaporkan dengan membayar PPh sesuai tarif yang diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 36 Tahun 2017.
Tentang pengenaan pajak penghasilan tertentu.
Berdasarkan data Direktorat Jenderal Pajak hingga 16 November 2017 terdapat sekitar 151 ribu wajib pajak yang berpotensi memanfaatkan fasilitas surat keterangan bebas PPh. Ada mungkin tadi yang Pak Sultan juga sampaikan, terkendala dengan terkendala di lapangan itu banyak sekali hal-hal yang masih belum sinkron dan ini mungkin perlu.
Dari jumlah itu baru 34 ribu wajib pajak yang mengajukan SKB.
Jadi proses balik nama atas harta yang berupa tanah dan atau bangunan.
Yang dulunya adalah di atas namakan nomini.
Dan sekarang kembali menjadi atas nama wajib pajak yang bersangkutan.
Maka proses untuk pengalihan balik nama tersebut akan dibebaskan dari pengenaan pajak penghasilan.
Untuk proses itu, wajib pajak dapat menyampaikan fotokopi dari surat keterangan pengampunan pajak.
Sementara itu, Menteri Agraria dan Tata Ruang Sofyan Djalil mengatakan
Revisi Peraturan Menteri Keuangan.
Tentang pelaksanaan Undang-Undang Pengampunan Pajak untuk keperluan balik nama tanah dan bangunan.
Telah sejalan dengan peraturan Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Untuk mengatasi kebingungan staf dari kantor pertanahan di lapangan.
Sofian telah mengeluarkan surat edaran petunjuk teknis pelaksanaan balik nama tanah dan bangunan terkait pengampunan pajak.
Sebenarnya ketentuan itu straightforward.
Kalau sebuah kekayaan tanah dan bangunan sudah masuk dalam tax amnesty.
Tinggal datang ke kantor pertanahan, kantor BPN.
Untuk minta didaftarkan peralihan haknya.
Kita tidak persoalkan lagi pajaknya.
Selama dia menunjukkan bahwa aset itu telah dimasukkan ke dalam bukti tax amnesty.
Yang harus dibayar.
Biaya pemerolehan hak atas tanah dan bangunan.
Cuma itu saja yang perlu dibayarkan.
Karena di dalam teks amnesti itu tidak termasuk yang diamnestikan.